Jika sebelumnya motor terbang hanya bisa kita lihat di film sains fiksi fantasi.
Kini mimpi mengendarai motor terbang telah terwujud dan dibuka pemesanannya bagi Anda, rider sejati.
Kendaraan darat kini satu persatu bermetamorfosa.
Tak hanya integrasi sensor canggih dan kecepatan, dunia otomotif digebrak dengan kehadiran motor terbang bernama Hoverbike Scorpion 3.
Pengembang startup Hoversurf memperkenalkan purwarupa Scorpion 3 pada 2016 dan berhasil menarik perhatian dunia otomotif.
Motor terbang ini menggabungkan konsep sepeda motor dan teknologi pesawat tanpa awak alias drone.
Selain mengandalkan energi listrik dan perangkat lunak khusus, Scorpion 3 dapat terbang karena empat baling-baling sebagai penggeraknya.
Walaupun hanya dilengkapi satu tempat duduk untuk pengguna, sistem kendali menyediakan dua pilihan, yakni manual dan otomatis.
Uji coba purwarupa hoverbike telah diperkenalkan ke publik pada 4 September lalu di Moscow Raceway.
Dan kini Anda sudah dapat melakukan pemesanan melalui laman resmi hoversurf.com.
Tercatat, perusahaan Hoversurf telah menerima banyak pesanan motor terbang dari Asia dan Timur Tengah.
Mengenai harganya, Anda mungkin harus mulai menabung karena Scorpion Tree dibanderol antara 30.000 hingga 60.000 pound sterling atau sekitar 500 juta hingga 1 miliar rupiah.
Motor terbang Scorpion 3 adalah bagian dari serangkaian proyek serupa Malloy dan Aeroflex.